Emas merupakan salah satu instrumen investasi yang menjadi favorit banyak orang.
Hal ini lantaran pergerakan harganya yang dinilai cenderung stabil.
Dan saat ini selain dalam bentuk fisik, investasi emas juga bisa dilakukan secara digital.
Apakah bertransaksi atau investasi emas secara digital itu aman?
Sudah bersama kami melalui sambungan virtual dengan Pak Suluh Adil Wicaksono.
Selamat pagi, Pak Sulu.
Ya, selamat pagi, Mas.
Ya, sebagai masyarakat awam nih saya dan juga pemirsa di rumah mungkin tidak tahu.
Apa itu investasi emas digital dari Anda?
Ya, seperti yang tadi sudah dibahas ya di awal, memang emas digital ini memang instrumen investasi baru.
Tetapi tentunya ada regulasi atau aturan yang memang harus dipenuhi ya.
Sebelum memulai bisnis di investasi emas digital ini.
Aturan yang harus dipatuhi seperti apa saja ya?
Jika ada mungkin dari pemirsa ini berminat untuk berinvestasi mungkin.
Dan juga membuka investasi digital emas ini?
Ya, ada beberapa hal yang mungkin memang harus diketahui bahwa.
Emas digital berbeda sekali dengan emas fisik gitu ya.
Nah, ketika kita berinvestasi di emas digital, tentunya ada regulasi yang kita harus ketahui.
Otoritas yang menjamin.
Nah, emas digital dalam hal ini kan ada dua otoritas yang memang menaungin ya.
Ya, dari sisi Bapepti, Kementerian Perdagangan juga menghimbau untuk lebih cermat.
Sebelum memulai dengan perusahaan atau korporasi yang menjual emas digital gitu.
Begitu juga dengan otoritas jasa keuangan juga tentunya memberikan.
Himbauan gitu ya untuk lebih waspada.
Baik, ada aturan yang diatur untuk berinvestasi emas digital.
Tapi kalau untuk mungkin ada pilihan lain selain investasi fisik atau emas batangan.
Pemirsa berminat untuk investasi emas ini.
Apa mungkin yang menjadi perhatian bersama Pak Sulu?
Karena ini kan ada ancaman juga atau mungkin bisa kekhawatiran apakah aman ya.
Jika berinvestasi emas digital.
Apakah nanti terhindar dari risiko pencurian?
Apa yang harus dilakukan?
Tentunya emas digital sangat aman, Mas.
Kita ketahui bahwa hanya merubah dari fisik ke non fisik ya.
Nah, seperti halnya Bappebti mengeluarkan untuk beberapa perusahaan yang memang
Boleh memperjualbelikan emas digital ini ya.
Jadi sangat aman.
Tentunya sistem yang sudah

Terutama.
terutama perusahaan perusahaan yang memang memiliki
Emas digital ini sudah terenkripsi.
Jadi lebih seperti kita memiliki emas, tetapi hanya nilainya dulu yang kita miliki.
Kemudian nanti bisa kita mungkin jual kemudian atau kita cetak kemudian.
Kalau dari sisi keamanan, selama memang memiliki gitu ya.
Selama masyarakat berinvestasi atau membeli emas digital di perusahaan yang memiliki lisensi.
Itu aman.
Baik, aman tentunya terdaftar begitu ya Pak Sulu.
Karena ada keresahan nih Pak dari pengguna yang bergabung dalam investasi digital.
Tamasia, ini kan juga Anda pernah dengar ya.
Ini masih menjadi perbincangan publik, Tamasia tiba-tiba aksesnya tidak bisa dibuka oleh penggunanya.
Ini menjadi perhatian bersama karena informasinya tahun 2019 sudah terdaftar.
Tapi setelah dilacak, penelusuran kami tim CNN tidak bisa diakses, Pak Sulu.
Ya, ini memang dalam hal ini ya otoritas kita memang harus lebih menyampaikan kepada masyarakat bahwa.
Menyampaikan tentang edukasi terkait pentingnya bahwa investasi itu harus dilihat dari beberapa hal.
Tentu masyarakat di sini sebagai korban ya.
Saya turut prihatin terkait permasalahan dari Tamasya ini.
Di mana ternyata sudah mengajukan tetapi kan belum mendapatkan izin.
Sebenarnya, tetapi mereka sudah melakukan aktivitas seperti perusahaan yang sudah memiliki izin.
Ada kok beberapa, saat ini ada sekitar 5 perusahaan yang memang sudah memiliki izin untuk memperdagangkan emas digital. Jadi,
Biasanya kalau sudah punya izin bisa trading.
Ini Tamasia informasinya sudah bisa trading, Pak Suluh.
Respon Anda seperti apa?
Tentunya untuk transaksi adalah semua bisa dilakukan meskipun perusahaan tersebut belum memiliki izin kan.
Sama seperti halnya.
Kita membeli emas di toko emas gitu ya secara fisik.
Tetapi misalnya perusahaan tersebut tidak memiliki izin jual beli emas gitu.
Apakah bisa kita bertransaksi? Tetap bisa.
Berikut juga emas digital yang di mana memang kita hanya mengandalkan aplikasi gawai ya.
Di situ memang mempermudah masyarakat dan tentunya mungkin masyarakat nggak aware terhadap.
Apakah memang perusahaan tersebut sudah memiliki.
Memiliki izin ya atau.
Sudah memiliki memang bisa untuk melakukan transaksi atau menjual kepada masyarakat tentunya.
Baik, kalau kita bandingkan dengan emas fisik atau emas batangan.
Tentunya juga punya kelebihan, kelemahan di fisik ya Pak Sulu.
Kalau Anda memandang seperti apa, Pak Suluh?
Apa kelemahan dan juga kelebihan dari investasi emas digital ini?
Ya, kelebihannya tentunya dari sisi cost ya, dari sisi biaya untuk penyimpanan emas digital.
kelebihan dari investasi emas digital ini
Akan lebih rendah.
dari sisi biaya untuk penyimpanan emas digital
Kedua, keuntungan.
Adalah.
Dari cara bertransaksinya lebih mudah.
Cara bertransaksinya kita tidak perlu datang ke toko emas.
Gitu kan ya. Kita tidak perlu, bahkan kita tidak perlu menyimpan atau merasa khawatir ketika memiliki emas fisik.
Dibandingkan emas digital yang memang hanya tersimpan di aplikasi atau di.
Apps perusahaan tersebut.
Itu dari sisi keuntungannya tentunya.
Dari sisi kerugiannya memang sebenarnya hampir minim ya kerugiannya.
Karena dari misalnya selisih jual belinya tentunya lebih menarik emas digital dibandingkan.
Selisih antara harga jual dan beli emas fisik.
Mungkin bagi orang yang masih awam tentunya tidak memegang sesuatu itu berarti kadang-kadang tidak memiliki.
Makanya untuk emas digital ini.
Kecenderungannya lebih diminati oleh.
Baik, kalau Anda memandangnya juga kalau benar Anda katakan ada kelebihan, keunggulan.
Gampang diakses untuk investasi emas digital.
Tapi kalau kita mengacu kepada statement Mendak atau Kementerian Perdagangan, Pak Sulu,
Masyarakat untuk waspada investasi emas digital karena ada perusahaan yang merugikan masyarakat.
Apa yang bisa kita pelajari?
Pelajari terkait dengan skema investasi emas digital ini, Pak Sulu?
Ya, yang harus dipelajari pertama adalah terkait misalnya potensi keuntungannya.
Dan juga tentu potensi resiko yang akan dihadapi.
Kita ketahui bahwa memang harga emas kan selalu naik.
Itu yang membuat kecenderungan masyarakat lebih berpikir bahwa harga emas kalau naik.
Dan dia akan membeli emas tersebut dengan jumlah yang besar di saat harga sedang tinggi misalnya.
Gitu ya. Terus ya, yang harus diwaspadai lainnya tentunya masyarakat ya intinya adalah sudah mempelajari dulu.
Udah mengetahui dulu karakter dari pergerakan harga emas.
Karena emas digital ini tentunya bisa dua arah transaksinya gitu.
Lebih mudah, lebih praktis sebenarnya selama memang posisi transaksi atau apa yang dilakukan oleh nasabah itu benar sesuai dengan analisa tentunya ya.
Baik Pak Sulu, ini kan kalau saya kutip dari informasi yang kami himpun di situs Bappebti hanya ada 5 perusahaan yang mendaftarkan untuk investasi digital.
Saya sebutkan ya Pak ya, PT Indonesia Logam Pratama, PT Laku Emas Indonesia, PT Peluang Emas Sejahtera, dan juga PT Sehati Indonesia Sejahtera.
Artinya kalau yang belum terdaftar ini seperti Tamasia yang mengaku terdaftar 2019 tapi tidak bisa dilacak.
Kita tentu khawatir ya Pak ya, bagi kaum milenial yang Anda katakan tadi lebih banyak cenderung untuk memilih investasi emas digital.
Bagaimana untuk memahami ke masyarakat nanti jika tidak terdaftar, ada mungkin anggapan dari mereka di luar sana, ini bodong, ini ilegal gitu, Pak Sulu.
Ya, memang yang kita lihat di website Bappebti demikian ya Mas, baru ada sekitar 5 perusahaan yang terdaftar.
Memang ini butuh edukasi dari pihak otoritas ya, lebih aktif, lebih melihat apa yang terjadi di.
jangan sampai terjadi hal hal yang tidak terjadi
oke terima kasih pak
Terjadi.
Hal-hal.
Yang demikian di ke depannya ya. Kita tahu bahwa mereka mendaftarkan tetapi belum mendapatkan.
Izin. Tentunya cukup waktu cukup lama sehingga akhirnya masyarakat jadi yang dirugikan ya dalam hal ini.
Jadi masyarakat juga harus lebih jeli sebenarnya sebelum memulai dilihat dulu latar belakang perusahaannya seperti apa.
Kemudian dicek di website terkait.
Apakah memang sudah terdaftar?

Terakhir saya minta dari Anda, tentunya masyarakat di rumah penasaran dari analisa Anda, lebih aman untuk investasi fisik atau batangan.
Atau justru lebih diberikan kemudahan ya untuk berinvestasi emas digital?
Respon Anda, Pak Sulu.
Ya, saya tidak bisa mengatakan emas digital lebih unggul atau bahkan emas batangan lebih baik.
Keduanya baik. Instrumen investasi ini adalah safe haven.
Jadi ketika masyarakat memilih keduanya itu juga baik.
Atau bahkan masyarakat lebih memilih kepraktisannya, itu mungkin yang lebih dipilih adalah emas digital.
Semuanya baik dan ketika harga naik, keduanya tersebut baik emas fisik ataupun emas digital mendapatkan keuntungan yang sama.
Jadi lebih kita mau yang mana gitu, mau yang praktis, yang simple, atau mungkin dari sisi biaya penyimpanan.
Emas fisik kan lebih akan ada biaya penyimpanan di safe deposit box, sedangkan emas digital tidak memerlukan hal tersebut.
Jadi kita kembalikan ke masyarakat mana yang lebih menarik atau mana yang lebih baik buat mereka.
Baik, tentunya dibutuhkan edukasi maupun literasi digital juga ya untuk memahami bagaimana untuk memilih berinvestasi.
Begitu ya Pak Suluh Adil Wicaksono selaku analis logam mulia dari Business Manager Victory International Future.
Terima kasih atas bincang-bincang.
Pagi ini Pak Sulu.
salam sejahtera selalu